Kok bolanya terbang ya? Paman, aduh, paman, jangan gangguin kita dong.
Siapa yang ngambil? Ini siapa yang megang?
Aduh, aduh, aduh, aduh. Kita udah telat. Nungguin kentung mandi 2 sampai 1 tahun, tau nggak? Sembarangan aja. Sekalian aja 4 tahun. Waduh, berisik banget.
Aduh, udah, kalian jangan pada ribut.
Kali ini kau tidak bisa lolos lagi, Sultan.
Rasakan pistol listrik ini.
Sultan dalam bahaya.
Paman mau meong belaksi.
Terus Paman mau meang ya.
Menuju ke arah.
Itu namanya senjata makan tahun. Tahun.
Eh, biang keringet.
Jangan lari lo.
Berani-berani lu ganggu ayang beb gua.
Eh, kenari dipelihara kakek.
Jangan lari lo telur toke.
Ini bukan telur toke.
Makan kedong dong.
Kenapa gue mundur ya?
Lu lari, kejar dong.
Eh, anak kadal makan molen.
Lu bakal gue telan.
Jangan lari lo.
Nyamuk kebon ketabrak mobil.
Nyamuk kebon lagi celeng tuh.
Daripada ntar gue diterima.
Biar benjol pala.
Dia bukan si Ocit.
Jangan-jangan siluman.
Mama papaku bilang.
Seperti itu, gaji kamu atau ekonomi kamu dinaikkan. Ya.
Kalah banyak. Ayo, ayo. Ayo. Mencar, mencar. Aduh. Wow, nampaknya Boem mau main curang.